Warga di Kabupaten Indragiri Hilir Riau diresahkan dengan munculnya seekor harimau yang berkeliaran di perkampungan mereka.
Harimau tersebut sempat memangsa ternak milik warga.
Bahkan sepasang suami istri yang sedang mencari kayu di hutan hampir menjadi mangsa hewan buas ini.
Warga belum mengambil tindakan terhadap hewan tersebut dan berharap petugas Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam segera mengamankan harimau tersebut.